Ada pemandangan yang berbeda di Kelurahan Perigi Baru, Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten.
Di RT 3 RW 5 terhampar kawasan pertanian dan perikanan yang menjadi solusi bagi warga di tengah pandemi COVID-19.
Sejak Mei lalu, kawasan ini menjadi percontohan program Kampung Tangguh Jaga Kesehatan, Warga Aman, Religius, Sejahtera, atau Jawara.
Kampung binaan Polsek Pondok Aren itu menjadi viral sebab lahan tidur seluas sekitar 3 hektar tersebut disulap menjadi lahan produktif.
Ini adalah untuk menjawab adanya solusi yang tepat, yaitu mengaktifkan ketangguhan pangan itu sendiri, Mas.
Suhanda Johan adalah orang yang mengubah wajah Perigi Baru menjadi Kampung Tangguh Jawara.
Sejak 5 tahun lalu, bersama warga setempat, ia mengolah lahan secara mandiri.
Ikan kalau panennya kita lagi bagus, sebagian kita bagi ke sama warga sekitar yang membutuhkan.
Begitu juga dengan tanaman.
Seorang warga, Nurhali, mengaku terbantu oleh keberadaan Kampung Tangguh Jawara mengingat bisnis tanaman hiasnya lesu akibat pandemi COVID-19.
Berbagai jenis ikan air tawar dibudidayakan di kelurahan ini.
Seperti ikan patin yang hasil panennya dari satu kolam bisa mencapai 1 ton ikan dengan harga jual Rp16.000 per kilogram.
Yang dijual paling ikan, itu juga cuma sebatas menggantikan beli bibit.
Selebihnya banyakan ada masyarakat sekitar umpama pengen nggak punya lauk, silakan Pak, pancing yang besar-besar bawa pulang, kayak begitu.
Jadi manfaatnya cukup banyak dalam hal ini.
Di kampung ini warga juga selalu mematuhi protokol kesehatan COVID-19 yang diterapkan dengan ketat.
Menerapkan protokol kesehatan COVID-19, warga di kelurahan ini juga menanam tanaman obat keluarga seperti jahe, kunyit,
Mereka bisa memanfaatkannya untuk dijadikan herbal dan bisa menjaga daya tahan tubuh.
Bahkan bila ada warga yang ingin belajar menanam tanaman jenis ini, mereka bisa meminta bibitnya dan membawanya ke rumah.
Sementara itu, hasil kebun di kampung ini tidak diperjualbelikan.
Melainkan dimanfaatkan oleh warga untuk dikonsumsi sehari-hari mengingat dampak ekonomi yang cukup besar selama pandemi COVID-19.